Itu bule, gue yakin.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
tidak ada apa apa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
berapa banyak yang kita taruh ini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
Kerjaan kita. Mencolongok, lu kayak gile lu. Lu kebiasaan lu. Ngagetin.
Gue kalau gue sakit jantung mati lu nya.
Juga lu ntar jadi kismin. Resek. Lah ya abang, pagi-pagi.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
Di rumah tuh orang bule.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
Tuh anjing jadi bego.
Gue dapet akal.
Gue dapat akal.
Kagak deh, Bang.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
Lo kan sekarang cantik lo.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

Kalau gue jadi betah tinggal di rumah.

Emang dasar lo aja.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
Mas.
Ibu akan saya bawa ke gubuk.
Biar ibu bisa beristirahat di sana.
Tuan.
Ada perlu apa?
Begini Tuan, barangkali Tuan perlu tenaga buat beres-beres rumah, cuci piring atau masak. Saya mau, Tuan.
Tapi saya sudah tidak punya suami, Tuan. Makanya saya pulang kampung. Sekarang saya numpang di rumah saudara saya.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
Maaf Tuan, saya bisa kerjanya cuma siang. Kalau malam saya harus jaga.
Jaga Suwadi anak saya, Tuan.
Sampai jumpa.